Pasca peristiwa kecelakaan tunggal, sebuah mobil menabrak tiang reklame di kawasan Jalan Soekarno-Hatta.
Pada Kamis lalu, kini mobil dinas milik Sekretariat DPRD Jambi itu masih dikandangkan di Satuan Gakum Lalu Lintas Polresta Jambi.
Sementara MS berusia 17 tahun, pengendara mobil tersebut bersama TA, teman wanitanya.
Yang masih berusia 16 tahun belum tuntas diperiksa karena masih syok atas kejadian tersebut.
Bambang Supriyadi, Kepala Subbagian Umum DPRD Jambi, sangat menyayangkan kejadian tersebut.
Pihaknya akan memberi sanksi tegas dengan menonaktifkan sementara orang tua pengendara tersebut.
Dari jabatannya sebagai Kepala Subbagian Rumah Tangga dan Aset DPRD Jambi.
Bambang Supriyadi menyebut mobil dinas anggota DPRD periode lalu tersebut.
Dipergunakan tanpa seizin.
Kepala Sekretariat Dewan DPRD Jambi.
Kendaraan itu dipakai Bu Nona tanpa izin dari Sekwan dan tanpa izin dari saya. Bahkan kami tidak tahu. Nah, setelah kejadian itu, kami baru tahu bahwasannya mobil itu ada di Bu Nona setelah terjadi insiden anaknya terjadi tabrakan. Dan masalah yang di dalam mobil itu memang sudah beberapa saksi saya di lokasi tadi malam, memang betul adanya.
J. Simatupang, seorang saksi di lokasi kejadian mengatakan,
Pada Kamis malam, mobil yang diketahui milik Sekretariat DPRD Jambi ini
Melaju dengan kecepatan tinggi dan menghantam tiang reklame.
Hingga berputar arah menabrak mobilnya yang sedang parkir.
Diduga pengemudi beserta dua orang penumpang ketakutan karena dikejar sejumlah orang dari arah belakang.
Ada nomor anu dia nombor anu pohon. Oh. Tiga orang lah.
Oh, tiga orang, dua cewek, satu cowok itu bagaimana?
Satu cewek, dua cowok, satu supir yang laki-laki, satu di belakang.
Oh, informasinya memang dari arah sana sudah dikejar orang.
Informasi kondisi si cewek itu juga tanpa busana di bawah.
Dia telanjang bulat. Bahkan selendang aku mau dipinjam untuk nutupin.
Saat ini korban masih menjalani perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Bayangkara.
Korban wanita diketahui baru selesai menjalani operasi patah kaki.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.